11.30 ya, biasanya kamu balik ya? Iya.
Kenyang banget ya? Kamu ngantuk nggak sih?
Kenyang itu pasti ngantuk banget. Iya sih, sama aku nih pokoknya kalau habis kenyang, makan banyak, terus bawaannya.
Ngantuk ya? Apa cuma aku aja ya? Tapi kamu ngerasa juga ya?
Kira-kira apa ya penyebabnya kalau habis makan kenyang terus ngantuk?
Habis makan kenyang, terbitlah kantuk. Ya, rasa kantuk berlebih kerap dialami.
Beberapa orang setelah mengkonsumsi makanan berat. Biasanya ketika rasa kantuk.
Menyerang, orang akan menjadi malas untuk melakukan aktivitas. Padahal kita tahu.
Bahwa makanan merupakan.
Sumber energi. Sering juga karena mungkin pengaruh makanan ya. Kalau aku sih.
Suka agak dancing atau mungkin olahraga. Ya habis makan pingin tidur, pingin rasa.
Apa ngantuk-ngantuk gitu, minum kopi. Cari kopi. Secara medis, fenomena ini
Sebagian besar tidak berbahaya. Namun rasa kantuk berlebih tentu mengganggu.
Menurut Liona Dewi, dokter spesialis gizi klinik, rasa
Kantuk hebat setelah makan dikenal dengan
Istilah medis post lunch slump atau food coma.
Rasa kantuk berlebih disebabkan oleh kombinasi konsumsi karbohidrat tinggi.
Dan protein tinggi.
Rasa kantuk yang muncul sebenarnya terjadi pada saat proses pencernaan.
Berlangsung ketika tubuh akan melepaskan hormon serotonin yang membuat.
tubuh lebih rileks biasanya produksi hormon serotonin berasal dari asam amino yang disebut kany white
lanjut sampai akhir perubahan
Serotonin berasal dari asam amino yang disebut dengan triptofan yang terdapat pada makanan kaya protein.
Kemudian karbohidrat akan membantu tubuh menyerap triptofan.
Maka itu, orang yang mengkonsumsi karbohidrat dan protein tinggi dapat membuat seseorang mengantuk.
Habis makan ngantuk aja tanpa disertai gejala-gejala yang lain sih itu adalah suatu hal yang lumrah, yang common ya, yang biasa terjadi.
Maksudnya itu bukan suatu merujuk pada suatu kondisi medis tertentu.
Walaupun rasa kantuk berlebih setelah makan tidak berbahaya, pada kondisi tertentu kondisi ini bisa menjadi suatu pertanda adanya gejala penyakit lain.
Biasanya, jika diikuti oleh gejala seperti ini, ada indikasi seseorang terkena penyakit gula atau diabetes.
Misalnya seseorang itu dia setiap makan ngantuk, setiap makan ngantuk, ya seperti yang tadi ya makan karbo tinggi.
Terus makan yang protein tinggi, lemak tinggi itu dia merasa ngantuk.
Nah, itu bisa jadi ada sign terhadap tubuh kita bahwa terjadi peningkatan resiko diabetes. Ya, diabetes ya.
Kenapa? Karena pada saat kita makan yang karbo yang tinggi itu kan mestinya insulin kan muncul.
Insulin muncul gunanya untuk apa? Untuk mengontrol kadar gula.
Supaya gula ini bisa masuk ke sel.
Untuk mengatasi rasa kantuk berlebih pasca makan, ada beberapa solusi yang bisa dilakukan.
Yang pertama, komposisi makanan yang seimbang antara karbo, lemak, dan protein yang tidak berlebihan.
Memperlihatkan porsi makan sesuai kebutuhan tubuh.
Selain itu, tidak makan dengan cepat karena bisa berdampak pada proses tubuh mencerna makanan.
Tim Liputan CNN Surabaya, Jawa Timur.